Kita buka acara pada siang.
Sejumlah organisasi profesi kesehatan di Jawa Timur.
Menolak rancangan Undang-Undang Kesehatan Omnibus Law.
Yang masuk dalam program legislasi nasional 2020.
Organisasi profesi kesehatan juga menyatakan.
Belum menerima draft resmi RUU itu.
Dan belum dimintai pendapat.
RUU Kesehatan Omnibus Law dinilai akan berdampak.
Pada kemandirian organisasi profesi kesehatan.
Dan keselamatan serta kesehatan masyarakat.
Misalnya saja poin tentang surat tanda registrasi tenaga kesehatan.
Yang tidak lagi memerlukan rekomendasi dari organisasi profesi.
Contohnya, contoh saja, satu, bahwa tentang STR.
Tidak lagi memerlukan rekomendasi profesi.
Ini kan berbahaya.
Siapa yang mengawasi kemampuan mereka?
Siapa yang mengawasi tentang etik mereka?
Dengan jumlah yang jutaan semua begini.
tenaga kesehatan tidak lagi
Tidak mungkin satu sisi saja.
Karena kehidupan sehari-hari itu sangat berbeda-beda.
Kemudian organisasi yang profesi yang mungkin akan ditunjuk oleh pemerintah.
Ya, bukan berdasarkan kemandirian kita.
Ini juga berbahaya.
Karena ingat, organisasi profesi itu mempunyai standar etik.
RUU Kesehatan Omnibus Law juga memungkinkan.
Penentu seleksi tenaga kesehatan asing adalah pemerintah.
Sementara selama ini.
Wewenangnya berada di tangan.
Organisasi profesi.
Undang-Undang tentang Keperawatan yang berisi 76 pasal.
Dipangkas menjadi dua pasal saja.
Nah, itu nanti kalau itu semuanya ya.
Kita tidak punya wewenang sama sekali.
Maka segitu pemerintahan itu berganti.
Itu akan berganti terus.
Karena levelnya hanya level peraturan pemerintah.
Sehingga kita khawatirkan nanti akan berdiri.
Semua sakit sudah ada.
SDM juga omongannya dari luar.
Alkes juga digunakan ini.
Nah, ini saya rasa ini harus menjadi pertimbangan kita semuanya.
Untuk menolak yang lebih besar itu.
Alih-alih membuat RUU Kesehatan Omnibus Law,
Pemerintah justru harusnya berfokus.
Mengurus pemerataan layanan kesehatan.
Misalnya, jumlah dokter gigi di Jawa Timur sebanyak 5.600 orang.
Sementara di Maluku Utara hanya 104 orang.
Jumlah dokter gigi sebanyak 2.000 orang.
Sementara di Sampang hanya 24 orang.
Dan di Pacitan hanya 28 orang.
Ini karena ada pengaturan yang tidak menggambarkan pemerataan kesehatan.
Jadi harusnya tenaga kesehatan bisa diratakan sedemikian rupa.
Sehingga di seluruh tempat di Indonesia mempunyai kesempatan yang sama.
Untuk mendapatkan perawatan, mendapatkan tenaga kesehatan yang baik.
Dan tentunya pemerintah harus memfasilitasi.
Diskusi dimulai dengan salam yang hangat.
Menurut Persatuan Dokter Gigi Indonesia, pengurus wilayah Jatim,
Idealnya, satu dokter gigi melayani 9.000 orang penduduk.
Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.